Pada hari kerja dan jam 8 pagi.
Mela mengaku hanya menerima uang sewa anak.
Dengan rentang dari 1 mikrometer sampai 5 mm.
Dan kita sudah masuk episode ke-81, Cen. Halo?
Putri Demes, Andri Kurniawan, Jakarta.
Oke, terakhir Bang Rey, dampaknya apa kalau misalnya ini kan tadi tipis sekali ya.
Kita akan juga lihat di slide berikutnya, ini sudah diatur pemirsa di Perpres nomor 59 tahun 2024.
Bahaya sekali, sudah memakan korban.
Nggak ada bahwa presiden adalah anak kandung reformasi. Joko juga menafsirkan. Yang penting Itu juga tafsir